Pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat tidak serta-merta hanya membawa dampak yang mencemaskan saja.
Bila kita jeli, ada beberapa sektor investasi yang bisa kita lirik untuk mengakali pelemahan mata uang Garuda.
Menadah peluang dari lemahnya rupiah, kami akan bahas selengkapnya untuk Anda dalam segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami analis Sucorinvest Asset Management Jamie Paul Wawointana.
Selamat pagi, Bung Jemmy. Terima kasih sudah bergabung bersama kami pagi ini.
Bung Jemmy, mungkin pertanyaan pertama adalah melihat fundamental rupiah saat ini yang terus melemah terhadap dolar Amerika Serikat.
Ya, kita lihat sebenarnya ini terjadi seluruh global ya.
Seluruh dunia di mana mata uang Amerika menguat terhadap sebagian besar mata uang utama dunia.
Nah, kalau kita lihat memang rupiah salah satu yang paling tertekan.
Karena kalau kita bicara inflow dari terutama 3 tahun terakhir.
Rupiah yang paling banyak.
Dan kita lihat ada tekanan juga di pasar modal kita ya.
Kita lihat dari tahun lalu itu outflow di pasar bonds maupun di pasar saham itu lumayan tinggi ya untuk ke luar negerinya.
Setelah mungkin mereka merasakan keuntungan, bayangkan mereka beli dari 2-3 tahun lalu yang pada waktu itu rupiahnya bisa di atas 14.000.
Mereka juga beli bonds kita, yieldnya masih cukup tinggi.
Mereka juga beli saham-saham kita masih murah ya.
Saya pikir lebih kepada profit taking selain memang ada isu tentang dari Amerikanya sendiri ya.
Dan kita tahu bahwa kalau kita bicara Amerika sekarang ada beberapa agenda yang membuat mungkin dolar jadi lebih menarik.
Pertama adalah kenaikan suku bunga.
Aksi profit taking yang dilakukan oleh para investor ini juga sekaligus ikut melemahkan rupiah untuk saat ini sampai ke depannya bagaimana?
Ya, kalau kita bicara total yang keluar sebenarnya dari net buy 2012 sampai 2014 itu sudah cukup banyak yang keluar ya.
Kalau kita bicara di saham, bonds memang masih net buy masih cukup tinggi.
Tapi kalau kita lihat ke depannya.
Harusnya aksi profit taking investor asingnya sudah melambat ya.
Nggak akan banyak lagi dibandingkan dengan 1-2 bulan belakangan.
Kalau kita bicara jumlah portfolio mereka di Indonesia ya.
Untuk menjaga nilai tukar rupiah sendiri saat ini menurut Anda apa langkah yang sebetulnya bisa dilakukan oleh pemerintah?
Yang pasti BI harus intervensi.
Kedua adalah ekspor harus ditingkatin.
Semua halangan ekspor harus ditingkatin.
Kita tahu bahwa memang kita sedang mengalami perang dagang saat ini.
Harusnya negosiasi negosiasi seperti CPO.
Dan juga dari Amerika yang mulai ban biodiesel kita dan lain-lain, itu harus ditingkatkan juga ya oleh pemerintah.
Tapi yang pasti adalah BI harus meyakinkan kepada pelaku pasar, terutama bisnis ya.
Bahwa rupiah tidak akan melemah signifikan.
Kalaupun melemah itu harusnya senada dengan mata uang dunia lainnya ya.
Jadi bukan juga ikut sama-sama terkoreksi ya.
Kalau kita berbicara soal pelemahan rupiah, ini artinya investasi ke dalam negeri akan jauh lebih murah.
Begitu karena rupiah yang melemah.

Nah, ini bagaimana Anda melihat peluang di hal ini?
Ya, kalau kita bicara secara fundamental rupiah sebenarnya masih cukup murah ya kalau kita bicara.
Kenapa? Karena pada waktu kita menguat, rupiah kita menguat sampai level 13.000.
Waktu itu sebenarnya pemerintah, terutama BI, memang sengaja membuat rupiah kelihatan lemah.
Tapi sebenarnya dibandingkan dengan fundamental cukup kuat.
Alasannya adalah kita menjaga supaya ekspor kita membaik.
Nah, kalau kita bicara sekarang harusnya sih time to buy ya untuk dolar.
Untuk rupiah sendiri kalau misalnya punya dolar.
Alasannya karena menurut saya fundamental ekonomi Indonesia sudah membaik.
Dan sebenarnya kalau kita bicara Amerika apakah udah price in, harusnya udah mulai price in ya.
Mereka akan naikin suku bunga agresif sampai akhir tahun.
Jadi apalagi BI pledge, mereka berjanji akan defend rupiah sekuat mungkin ya.
Kalau boleh nggak tembus 14.000 ya.
Ini kalau kita melihat data pergerakan rupiah dari awal bulan Maret hingga tengah bulan Maret ini,
Trennya selalu mengalami penurunan hingga perdagangan.
Hari ini pun mengalami penurunan begitu rupiah.
Kalau kita sebagai investor atau masyarakat umum ini bagaimana sebetulnya langkah yang bisa diambil?
Bagi mereka untuk menanamkan modalnya, sektor apa yang seharusnya bisa dilirik oleh para investor ini?
Yang pasti salah satu hedge paling penting yang awam di masyarakat adalah emas ya.
Beli emas kan biasanya kan benchmarknya harganya itu di US dollar kan.
Jadi kalau saya beli emas yakin misalkan percaya dolar akan menguat lagi, ya bisa beli emas ya, karena emas.
Cukup menarik, selain rupiah juga melemah terhadap dolar, kalau kita lihat trennya.
Harga metal dunia, logam dunia lagi menguat.
Kelihatannya ada trennya cukup kuat bisa break 1.400 ya nanti ya dalam 1-2 tahun ke depan.
Jadi harusnya sih bisa dilihat ya untuk emas.
Kemudian kalau misalkan mau investasi di saham, misalkan bisa lihat sektor-sektor yang ekspor oriented.
Seperti misalkan tambang atau CPO ya atau perkebunan.
Tapi lebih banyak ke tambangnya ya.
Masih cukup murah juga sebenarnya kalau valuasi saham-saham tambang di
Di IHSG sendiri ada yang masih PE 8 kali, seperti misalnya PTBA masih PE
Jadi rekomendasi Anda pertama untuk investasi di sektor emas.
Nah, mungkin pelemahan nilai tukar rupiah juga bisa menjadi waktu untuk para investor.
Ini para pemodal untuk mengevaluasi portofolio investasi mereka begitu.
Kalau Anda melihat dari kinerja reksadana atau sektor investasi lainnya ini bagi.
Pada saat rupiah melemah ini bagaimana seharusnya?
Rupiah melemah biasanya memang.
Sedikit cenderung berbanding.
Terbalik dengan kinerja daripada reksadana ya.
Jadi pada saat rupiah melemah biasanya.
Reksadana obligasi atau pendapatan tetap dan reksadana saham biasanya suka melemah ya.
Tapi kan biasanya kan namanya investasi itu ada naik dan turun ya.
Kalau pada saat melemah, biasanya kita kan buy low, sell high.
Jadi pada saat turun mungkin tadi lagi itu ada peluang ya untuk beli ya.
Terutama kalau kita dengar bahwa BI dan pemerintah berjanji untuk menjaga rupiah ya.
Supaya nggak terlalu tertekan bahkan.
kalau boleh nggak tembus empat belas ribu
Jadi harusnya ini kan udah 13.8 dekat-dekat ke 14.000.
Time to buy untuk beli.
Misalkan baik itu saham, reksadana ataupun obligasi misalnya untuk pasar modalnya ya.
Bung Jimmy, nanti kita lanjutkan perbincangan kita terkait dengan sektor investasi apa saja yang bisa diambil.
Dari pelemahan rupiah saat ini.
Usai jeda, pemirsa tetap bersama kami.
Cnn Indonesia Business segera kembali.
Masih bersama dengan Jamie Paul dan kita masih membicarakan soal mencari peluang.
Di tengah melemahnya nilai tukar mata uang rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Bu Jemi tadi dikatakan emas pertama dan juga investasi di sektor saham seperti pertambangan.
Yang berorientasi kepada ekspor gitu.
Kalau kita melihat tadi juga IHSG pada pembukaan perdagangan hari ini juga dibuka melemah.
Bagaimana Anda melihat support resistance IHSG pada hari ini?
Jadi agak aneh juga ya, biasanya bulan Januari sampai Maret selalu IHSG plus ya.
Mungkin baru dalam beberapa tahun terakhir baru saat ini bisa minus.
terus kita melihat kembali ke ihsg
Tetapi sebenarnya kalau kita bicara indeks kan itu berarti indeks secara keseluruhan.
Kalau kita bicara investasi kan kita bisa beli saham langsung.
Masih banyak saham yang sebenarnya dari awal tahun naik banyak.
Dan menurut saya sih ini peluang juga sih pada saat turun.
Terus US dollarnya melemah, menguat ya terhadap dolar.
Harusnya boleh beli ya, terutama saham-saham yang berorientasi ekspor tadi ya saya bilang.
Apa saja emiten-emitennya menjadi rekomendasi Anda?
Emitennya mungkin tambang ada PTBA, terus ada aneka tambang.
Kemudian kita suka misalkan ada beberapa yang ekspor oriented seperti Srill ya.
Itu kan manufaktur tapi based on dollar juga secara penjualannya.
Jadi bisa dilihat saham-saham tersebut, bisa juga ada kayak Adaro juga tambang-tambang batubara yang lain.
Mungkin masih menarik juga ya di harga sekarang ya.
Kalau kita melihat untuk sekarang lagi portofolio investasi investor.
Sebetulnya kalau untuk jangka panjang ini melihat nilai tukar mata uang rupiah yang melemah saat ini.
Apa yang bisa kita cermati?
Untuk itu mungkin sebagai businessman kalau kita lihat tren daripada suku bunga AS mungkin masih akan naik 1-2 tahun lagi.
Biasanya kan masih akan ada pembalikan uang ya ke arah Amerika dan juga ditambah dengan ada tax amnesty-nya versi Amerika.
Yang akan membuat banyak uang dolar balik lagi ke Amerika.
Saya pikir kalau mau aman ya harus melakukan hedging ya.
hedging terutama di empat juta dolar
oke terima kasih

Itu kan kalau terutama yang bahan bakunya impor kan, bisnismen kan butuh dolarnya kan harus stabil kan untuk menentukan harga jual.
Jadi harusnya dari sekarang udah siap-siap melakukan hedging ya.
Terutama di bank-bank yang menjadi langganan.
Selain itu juga kalau kita bicara spekulasi.
Balik lagi boleh nambah posisi di surat utang, sorry, surat utang Amerika, dolar Amerika.
Karena sekarang masih yield masih 2,9 10 tahun, ada potensi ke 3,5.
Jadi bila bisa dilakukan pembelian kalau misalkan bisa main atau beli obligasi US dollar.
Kemudian juga ya yang tadi saya bilang emas, masih.
Obligasi juga bisa dimainkan begitu ya.
Mas Jemmy, kalau kita berbicara soal investasi bagi kaum pemula atau kaum milenial.
Ini kaum milenial pasti melihat pelemahan nilai tukar rupiah juga di satu sisi merasa, waduh, semakin cemas gitu untuk berinvestasi.
Mungkin menabung menjadi salah satu instrumennya.
Tapi kalau untuk kaum milenial generasi muda ini yang ingin memulai investasi, melihat pelemahan mata uang rupiah ini.
Apa yang sebenarnya bisa diambil?
Investasi sebenarnya paling bagus saat pada waktu market jelek ya atau malah melemah ya.
Bukan pada waktu market lagi bullish sekali atau naik.
Malah menurut saya saat ini adalah saat yang tepat ya.
Level tertingginya tahun ini.
Jadi time to buy lah untuk investor pemula.
Apalagi kan kalau kita bicara fundamental ekonomi Indonesia masih ya nggak jelek juga ya.
Jadi saya pikir ini timing untuk belajar belajar investasi.
Kapan lagi bisa mulai beli di harga yang lebih murah ya.
Jadi kayak misalnya IHSG lagi terkoreksi.
Start buying sekarang gitu untuk keuntungan di ke depannya.
Tips lainnya ini di saat rupiah melemah saat ini.
Apa tips yang Anda akan berikan kepada para investor pasar saham?
Yang pasti karena tadi yang saya bilang arahnya masih akan menguat terus ya.
Terutama US dollarnya dengan adanya US rate-nya akan naik.
Dan tadi saya bilang ada pembalikan uang karena tax amnesty versi Amerika.
Harusnya sih kita lebih amannya main ke.
Saham-saham yang berbasis pendapatan dolar ya.
Jadi mungkin lebih.
Lebih ke situ aja sih tipsnya.
Sampai kapan kira-kira pelemahan nilai tukar rupiah ini?
Kalau kita bicara target daripada The Fed itu naikin suku bunga agresif itu sampai tahun depan.
Sampai tahun depan, abis itu baru mulai gradually lagi.
Cuma 25 bips atau paling tinggi setahun ya.
Jadi kita ngelihatnya ya mungkin rupiah akan melemah sampai dengan awal tahun tahun depan ya.
Terutama kan kita tahun depan ada.
Fundamental kita cukup kuat untuk tidak sampai ke level psikologis 15.000 ini.
S&P Global Ratings tersebut.
Menurut saya sih cadangan devisa BI cukup kuat.
Kuat ya, baik.
Bung Jemmy Paul, terima kasih sudah bergabung bersama kami pagi ini.
Semoga kita fundamentalnya semakin kuat dan rupiah semakin menguat di perdagangan hari ini.
Bung Jami Paul, analis dari Sucorinvest Asset Management.